Bicara Gus Dur dengan kemanusiaan, ada orang-orang yang pernah punya pengalaman yang dibantu atau berinteraksi secara kemanusiaan dengan almarhum Gus Dur.
Di studio kita pada malam hari ini sudah ada Bunda Dorce Gamalama dan juga Pak Budi Wijaya yang pernah berinteraksi secara kemanusiaan dengan Gus Dur.
Saya mau ke Bunda Dorce dulu ya.
Kalau kita bicara mengenai pengalaman kemanusiaan antara Bunda dengan Gus Dur.
Tapi sebelum Bunda bicara, saya mau tampilkan satu artikel tentang relasi Bunda Dorce dengan almarhum Gus Dur.
Boleh ditampilkan nggak di studio?
Ini Bunda ngomong gini, terseduh, Dorce kenang Gus Dur jadi orang yang paling sayang dirinya.
Ada lagi? Oke.
Bunda mengaku dekat sekali dengan Gus Dur dan juga pernah punya.
Pengalaman kemanusiaan dengan Gus Dur.
Apa dan di mana, Bunda?
Saya kenal Gus Dur dari Gusmi.
Ada guru saya di Jawa Timur.
Dan akhirnya saya kenal sekitar tahun 80, 90 sekian gitu.
Dan ketemu lagi sama Gus Dur acara Ibu Khofifah di apa tuh namanya di Surabaya.
Kan saya dulu di Surabaya.
Sebelum saya terkenalkan saya di Surabaya dulu.
Saya ikuti perkembangan beliau, beliau ketua PBNU dan sebagainya.
Dan akhirnya saya kepengen ketemu dia, saya diundang.
Datang ke rumah beliau, makan satu meja.
Undurno titik.
Dan di situlah saya mulai menasehati, tapi tidak transgender atau apa, tidak.
Gus Dur tidak pernah bicara itu.
Dia tahu siapa saya.
Artinya ya saya terserah orang mau bilang apa, tapi saya bilang saya punya anak yatim.
Saya ini dia semakin kagum dengan saya.
Biar gimana Gus Dur adalah guru saya walaupun tidak belajar secara, tapi saya mengambil pengalaman beliau.
Dan terakhir yang membuat saya sedih waktu beliau keluar dari istana, itu saya di pepet mobil beliau, artinya di pintunya itu.
Saya nangis sejadi-jadinya.
Oh, Bunda Dorce datang.
Berarti bersama ribuan orang yang ada di.
Lihat Gus Dur dada-dada waktu itu.
Ya, tapi udah naik mobil.
Naik mobil.
Nah dari situ terus begitu saya bikin masjid, beduk saya namanya Beduk Gus Dur.
Itu besar saya bikin.
Dan di situlah saya melihat bahwa Gus Dur tidak menilai saya sebagai orang yang dengan tanda kutip.
Dan saya juga jadi manusia juga enggak.
Nggak kepengen jadi perempuan jadi-jadian kayak yang lebay gitu.
Saya nggak mau tetap karena bagaimanapun juga saya adalah manusia dengan segala kekurangannya.
Tapi sampai sekarang alhamdulillah saya diakui oleh masyarakat.
Karena memang status saya juga di pengadilan Surabaya saya statusnya sebagai perempuan.
Tapi nanti bagaimana ke atasnya biarlah kata Gus Dur.
Jadi saya tidak.
Jadi Gus Dur tuh nggak pernah bilang, oh kenapa kamu kok jadi begitu?
Kamu kok udah jadi dikasih Tuhan begitu kok jadi begini.
Nah, yang terpukulnya kalau nggak salah satu hari sebelum beliau meninggal ya Bu.
Saya sempat ke rumah sakit. Iya.
Saya sempat ke rumah sakit, saya besuk.
Waktu itu saya punya acara Dorce Jalan-Jalan.
Saya besuk, saya elus kakinya.
Oh, terus apa, nggak lagi tidur, lagi ngorok gitu kan, lagi tidur.
Wes, ojo ditangekno sakno. Terus saya keluar.
Kira-kira 2 hari apa berapa meninggal.
Saya naik ke atas itu.
Saya begitu jenazah keluar dari pintu.
Itu tangan saya masuk ke kepalanya.
Sampai ke bawah.
Itu kejar-kejar saya kayak apa ya, kayak.
Kayak kan banyak tuh yang buat turun ke bawah kan.
Saya kayak kan beliau waktu itu udah.
Mungkin pakai spray rumah sakit kali ya.
Saya sikut lagi kan.
Pokoknya tangan saya nih yang kanan nih demi Allah.
Nggak berhenti sampai ke bawah.
Sampai masuk ambulan baru saya lepas.
Itu pengalaman terakhir.
Itu pengalaman saya.
Bunda, tapi kan Bunda kan pernah.
Kehidupan Bunda kan ada kontroversinya ketika waktu itu.
Ketika orang-orang banyak yang menghujat.
Banyak yang mengkritik.
Banyak yang memandang sebelah mata.
Di mana dan seperti apa reaksi Gus Dur waktu itu? Mungkin.
Mungkin Gus Dur juga tahu kali ya.
Tapi saya tahu bahwa guru saya Gusmi juga.
Bahkan dia sampai tanya sama saya.
Tuh Allah mi Dorce.
Ya, terus jadi saya nggak paham sampai dia.
Itu juga guru saya luar biasa juga.
Bahkan beliau itu.
Kalau nggak salah gurunya Gus Dur atau temannya Gus Dur ya.
Jadi terserahlah orang mau ngomong apa.
Yang penting sampai saat ini saya masih berlaku baik sama orang.
Nanti mau neraka mau surga ya.
Tahulah urusan Allah dah, yang penting kan.
Tapi jujur saya tidak pernah diskriminasi. Gus Dur misalnya.
Kowe kuat dadi ngene kok kate dadi ngene gitu, enggak.
Ya udah kayak itu aja.
Beliau memang anggap saya sebagai seorang perempuan muslimah, ya udah.
Meja makan bareng-bareng, apa.
Jadi kalau waktu itu saya pernah show di mana gitu.
Saya bilang, Gus, ini sebelum jadi presiden ya.
Lek sampai dadi presiden aku kok menteri apa?
Tak angkat Menteri Penggadaian.
Ya Menteri Penggadaian.
Kan nggak ada Menteri Penggadaian kan?
Nah, di situlah makanya insya Allah mudah-mudahan.
Kubur beliau dilapangkan Allah.
Dan saya yakin Gus Dur insya Allah meninggalnya dalam keadaan husnul khotimah.
Saya nggak akan setelah Gus Dur meninggal.
Yang ada ulama sekarang kalau nggak haram.
Jadi nggak sedap di itu.
Tapi alhamdulillah sih nggak nyerang ke saya.
Cuman kalau Gus Dur tuh orangnya bisa apa ya?
Punya rasa, punya hati.
Wis bapak nong dosa-dosa DE kok gitu loh.
Aku sebagai walaupun ulama, walaupun seorang guru tidak menggurui orang dengan menjatuhkan orang.
Dan jujur saya tidak ada lagi dua orang yang.
Dua orang yang
Dua orang yang melindungi saya secara dunia.
Yaitu Gus Dur dan Gusmi.
Jadi walaupun sekarang ada tapi.
Ya saya dingin aja gitu.
Nggak seperti Gus Dur yang hangat.
Yang ya memang kalau beliau dibilang bapak kemanusiaan ya pantaslah.
Kalau bisa tambah, saya tambah lagi.
Bapak kemanusiaan semua orang.
Bunda Dorce sudah.
Itu pengalaman Bunda Dorce dengan Gus Dur secara kemanusiaan.
Kalau Pak Budi Wijaya mungkin.
Kalau Bunda kan selebritas.
Banyak yang tahu ceritanya.
Tapi Pak Budi Wijaya ini banyak orang yang nggak tahu.
Apa dan di mana interaksi Anda dengan almarhum?
Gus Dur, Pak Budi?
Interaksi saya diawali dengan
Ketika tahun 95 saya menikah di
Pernikahan saya ditolak oleh kantor catatan sipil.
Sehingga kantor catatan sipil tidak mau mengeluarkan.
Kutipan akte perkawinan.
Oke, Pak, ditahan dulu ini.
Ini kumpulan artikel atau salah satu capture artikelnya.
Budi dan Lani, pasangan pendobrak diskriminasi Tionghoa.
Dan Gus Dur ada dalam cerita ini ya Pak Budi ya. Boleh.
Boleh sambil dilanjutkan lagi ceritanya.
Saat itu negara hanya mengakui 5 agama saja.
Jadi akhirnya gugatan itu terpaksa kami layangkan.
Karena negara hanya mengakui 5 agama.
Gus Dur ceritanya ada di mana dalam cerita itu, Pak Budi?
Gus Dur akhirnya karena ini perkenalan Gus Dur dengan Kwik Kian Gie yang sangat akrab.
Di mana rekan saya Chandra Setiawan itu adalah rektor IB besutan dari Kwik Kian Gie.
Gus Dur datang dua kali ke persidangan saya.
Persidangan saya ya dua kali ya.
Persidangan saya kalah di tingkat PTUN dan PTTUN, kalah dua kali.
Sehingga akhirnya baru bisa tembus ketika Gus Dur juga menjabat sebagai presiden.
Itu tahun
Apa pendapat Gus Dur waktu itu, Pak Budi?
Pak Gus Dur mengatakan begini.
Ini yang menikah adalah.
Sama-sama orang Konghucu.
Kenapa kok dipersulit?
Ini jelas-jelas adalah diskriminasi.
Dan beliau jelas-jelas mengatakan bahwa Konghucu itu adalah milah, agama.
Apa yang menurut Anda membuat Gus Dur kok mau bela-belain Anda gitu ke persidangan?
Mungkin Gus Dur juga dengan tindakannya itu mungkin bisa dihujat sama orang.
Bisa dipandang sebelah mata juga sama orang.
Mendapatkan kritik juga.
Kenapa dia mau bela-belain Anda?

Yang paling mendasar adalah ya kemanusiaan tadi itu ya.
Yang paling mendasar adalah kemanusiaan.
Bunda, sebelum kita break.
Anda lihat Gus Dur memang lekat sekali dengan kemanusiaan.
Itu yang menjadi kekuatan Gus Dur selama ini tampil sebagai seorang pribadi.
Saya rasa kalau orang meragukan Gus Dur, coba diperiksa di rumah sakit jiwa dulu.
Jadi kalau kemanusiaan gak usah diragukan lagi.
Dan dari semua agama orang walaupun Bu Dur seorang Muslim.
Bagaimana meninggalnya kan.
Itu kalau udah satu contoh.
Tapi saya yakin Allah nggak tidur.
Dan dia sudah berbuat baik untuk semua orang.
Baik, terima kasih, Bunda.
Kita akan break dulu.
Kita akan tanya keluarga Gus Dur.
Bagaimana cerita-cerita Gus Dur lagi?
Yang lainnya dengan kemanusiaan.
Mbak Mbak atau Ibu ada yang mau dibicarakan mengenai Gus Dur dan kemanusiaan?
Seberapa dekat sih Bu sehari-hari Gus Dur itu dengan persoalan kemanusiaan?
Atau Ibu mungkin mau komentar soal.
Barangkali yang mengenai seperti apa yang disampaikan oleh Mbak Dorce tentang masalah kemanusiaan.
Gus Dur dan kemanusiaan.
Karena pernah sekali waktu Mbak Georgia mau nyunatin ya, mau nyunatin anaknya.
Kemudian dia mengirim kartu undangan.
Kemudian di kartu undangan itu diselipkan ada semacam buku.
Renungan hatinya dan sebagainya ya.
Kemudian di situ ada kata-kata Mbak Joyce yang mengatakan bahwa.
Saya tidak tahu nanti aku akan berada di mana.
Apakah aku ada di surga atau di neraka, begitu ya? Iya.
Terus saya bilang sama Gus Dur.
Aduh, Mbak Dorce ini kok rasa keagamaannya kok begitu dalam ya gitu.
Bilang gitu. Apa kata Gus Dur?
Itu semua tergantung bagaimana ikhlasnya dia menerima apa yang diberikan oleh Tuhan kepada dirinya.
Itu kata Gus Dur.
Jadi tidak ada penghakiman, tidak ada kata kritik gitu ya.
Jadi segala orang itu akan diterima semuanya kalau dia ikhlas terhadap apa yang diberikan Tuhan kepada dirinya.
Dan itu adalah Mbak Dorce.
Gitu menurut Bapak?
Ya, sebetulnya dari ceritanya Pak Budi dan Mbak Dorce kan.
Tampak jelas terutama tadi yang Mbak Dorce sampaikan ya.
Gus Dur itu enggak terus memperlakukan orang lain itu misalnya dengan keterbatasan kita gitu ya. Salah itu.
Terus wah harus begini, harus begitu.
Nggak ada, tapi kita benar-benar diperlakukan seperti manusia gitu.
Nggak diistimewakan, nggak dianggap aneh, nggak dianggap oh dia orang lemah harus dibela.
Tapi justru memanusiakan kita seutuhnya.
Dipandang manusia, karena itu dibela semua hak-hak kemanusiaannya gitu.
Pernah nggak apa ketika Gus Dur membela sebuah hal prinsip mengenai kemanusiaan?
Gus Dur itu begitu ditentang, begitu dikritik.
Bahkan mungkin dilecehkan.
Gimana, ada cerita-cerita seperti itu?
Justru lebih sering gitu ya?
Malah sebenarnya kemudian pembelaan itu dilakukan oleh Gus Dur karena ada begitu banyak yang kemudian menentang.
Jadi Gus Dur kemudian kembali.
Mengingatkan kita bahwa ada hal-hal yang jauh lebih fundamental seperti kemanusiaan.
Tapi gini, yang saya ingat dari ceritanya Gus Dur tentang Bunda Dorce itu adalah satu.
Ketika kayak tadi dibilang sama Mbak Alisa ya.
Gus Dur itu ya udah menerima kita seutuhnya aja ya Bunda Dorce ya Bunda Dorce gitu.
Meskipun itu tidak melepaskan kemudian dari sisi bercanda misalnya.
Tapi kemudian misalnya gini, saya
Yang saya selalu ingat dari Gus Dur adalah ketika ngomongin Bunda Dorce.
Oh iya, Dorce itu yang dulu Ansor sekarang Fatayat gitu. Nah, Iya.
Tanpa merendahkan. Bukan untuk
Oke. Kita.
Kita akan mengakhiri dengan Pak Budi dan juga Bunda Dorce.
Terima kasih atas kedatangannya.
Pak Budi, terakhir dari Anda.
Apa yang paling menurut Anda kehilangan?
Indonesia kehilangan, Anda kehilangan sosok Gus Dur bicara mengenai kemanusiaan.
Ya, memang saat ini bangsa kita memang kehilangan sosok Gus Dur.
Dan rasanya belum ada penggantinya yang sekaliber beliau.
Ini teman-teman kita Konghucu semuanya ini kan sangat mencintai, sangat menghargai, dan sangat merasa berhutang budi.
Makanya di salah satu kelenteng di Jawa Tengah.
Bahkan ada satu kelenteng itu.
Yang menyembayangi Gus Dur.
Ini karena begitu mendalamnya kita teman-teman Konghucu sangat respect, sangat berhutang budi.
Oke, terima kasih Pak Budi Wijaya.
Bunda Dorce terakhir dari Anda.
Saya sih sebenarnya kalau ditanya begini agak gugup.
Tapi izinkan saya sedikit aja untuk Gus Dur.
Baru kini kurasakan sepinya tanpa dirimu.
Engkau pergi meninggalkan kami.
Wahai Gus Dur yang ku sayang.
Belum dapat segala apa yang kau beri.
Rupanya Allah berkehendak lain.
Kau pergi untuk selama-lamanya.
Gus Dur yang ku cinta.
Oke, terima kasih Bunda Dorce.
Pak Budi Wijaya, itu bagaimana contoh nyata.
Bagaimana Gus Dur tampil membela orang-orang yang memang dibutuhkan.
Tapi satu lagi kalau Gus Dur hidup. Nama kemanusiaan.
Kalau Gus Dur hidup sampai sekarang.
Meskipun Anda harus berhadapan dengan Ibu.
Karena penyakit Gus Dur mirip sama saya.
Jadi kalau tanya dokter, makan ini nanti mati nggak?
Dokter bilang mati.
Ini mati nggak?
Ya udah yang penting makan makanannya dulu, mati belakangan.